Setelah mengajukan pengunduran diri sebagai kader partai,
Edi Prabowo kini tak lagi menjabat sebagai Wakil Ketua Umum Bidang Ekonomi.
Dan anggota Dewan Pembina Partai Gerindra.
Partai Gerindra pun telah menyiapkan pengganti Edi Prabowo.
Partai Gerindra juga tak memberikan bantuan hukum kepada Edi Prabowo.
Namun Sufmi Dasko menyebutkan bahwa keluarga Edi Prabowo.
Telah menyiapkan tim pengacara sendiri untuk mendampingi Edi dalam kasus korupsi ini.
Pihaknya hanya fokus mempersiapkan pengganti Edhy Prabowo di posisi internal partai. Ya, yang pertama-tama kami sampaikan bahwa Gerindra menghormati proses hukum yang ada dan kami akan mengikuti proses hukum tersebut dengan sesuai aturan yang berlaku, dan Pak Prabowo serta Partai Gerindra tetap berkomitmen dalam pemberantasan korupsi.
Sebelumnya Edi Prabowo telah menyampaikan permohonan maaf.
Kepada Presiden Joko Widodo.
Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto, keluarga hingga rakyat Indonesia. Kemudian saya juga mohon maaf kepada seluruh masyarakat Indonesia.
Khususnya masyarakat kelautan dan perikanan yang mungkin banyak yang terkhianati, seolah-olah saya pencitraan di depan umum, itu tidak, itu semangat. Ini adalah kecelakaan yang terjadi dan saya bertanggung jawab terhadap ini semua. Saya tidak lari dan saya akan beberkan apa.
Yang menjadi yang saya lakukan.
Dan ini tanggung jawab penuh saya kepada dunia dan akhirat.
Saya terima kasih kepada teman-teman media yang sabar.
Dan saya akan jalani pemeriksaan ini.
Insya Allah dengan tetap sehat.
Mohon doa dari teman-teman.
Saya juga mohon maaf kepada seluruh keluarga besar partai saya.
Saya dengan ini akan mengundurkan diri.
Sebagai wakil ketua umum.
Juga nanti saya akan mohon diri untuk tidak lagi menjabat sebagai menteri.
Dan saya yakin prosesnya sudah berjalan.
Saya bertanggung jawab penuh dan saya akan hadapi dengan jiwa besar.
Terima kasih teman-teman.
Sementara itu, aktivitas perkantoran Kementerian Kelautan dan Perikanan.
Tetap berjalan normal setelah Edi Prabowo ditetapkan menjadi tersangka oleh KPK Rabu malam.
Berdasarkan rilis yang diterima redaksi Kamis siang,
Sekretaris Jenderal Kementerian Kelautan dan Perikanan.
Antam Novambar mengimbau pegawai untuk menghargai proses hukum yang sedang berjalan di KPK.
Presiden Joko Widodo telah menunjuk Luhut Binsar Panjaitan.
Sebagai Menteri Kelautan dan Perikanan ad interim pengganti Edi Prabowo.
Hingga ditetapkannya pelaksana harian Menteri KKP dengan keputusan Presiden.
Tim Liputan, CNN Indonesia.